Jalan tol Trans Jawa ruas tol Jakarta-Surabaya diperkirakan bisa dilalui saat Natal dan Tahun Baru mendatang.
Progres pembangunan tol dari Merak hingga Banyuwangi sudah mencapai 90%.
Saat meninjau jembatan tol Kalikuto di perbatasan Kendal Batang ruas tol Semarang Batang, Jawa Tengah,
Rini Sumarmo mengatakan, saat Natal dan Tahun Baru yang akan datang, jalan tol Semarang Batang bisa dilalui.
Sehingga pemudik tidak harus mengalami kemacetan di jalur Pantura dan melaju bebas hambatan di jalan tol yang tersambung Jakarta hingga Surabaya.
Menteri BUMN sekaligus mengecek kesiapan jalan tol dari Surabaya hingga Jakarta dengan menggunakan kendaraan dengan nama Ekspedisi Tembus Tol Trans Jawa.
Menteri BUMN beserta rombongan akan menempuh perjalanan sepanjang 800 km dengan waktu tempuh 16 jam dengan meninjau sejumlah titik.
Menurut Menteri BUMN,
Tol Trans Jawa ini adalah jalur yang dinantikan lebih dari 20 tahun.
Diharapkan jalan tol Trans Jawa ini bisa diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Desember sebelum Natal dan Tahun Baru.
Namun demikian, masih ada beberapa titik pekerjaan yang belum selesai dan akhir bulan ini dipastikan selesai.
Dengan demikian, untuk pemudik libur Natal dan Tahun Baru, jalan tol dari Merak sampai Surabaya sudah bisa dilalui.
Sebagian ruas tol bersifat fungsional dan masih gratis.
Menelusuri jalur jalan tol, kita mulai dari Waru, sekarang sudah sampai di Kalikuto.
Jadi kita sudah total berapa ratus kilo ya?
350 km. Alhamdulillah semua lancar.
Memang tadi kita sendiri melihat dan memang kita memang mengetahui ada beberapa titik-titik yang masih belum selesai sepenuhnya.
Terkoneksinya Pulau Jawa melalui jalan tol akan memberikan dampak positif bagi perekonomian.
Yang paling utama, yakni biaya logistik yang tentu akan lebih murah karena akses transportasi yang lebih cepat dan efisien.
Hal itu kemudian akan diikuti dengan terbukanya lapangan kerja serta menggerakkan kegiatan perekonomian di daerah yang dilalui oleh ruas tol Trans Jawa.
Saktio Dimas, Kendal.